Sementara Polda Jawa Timur berhasil mengungkap kasus kejahatan karding.
Atau pencurian data kartu kredit antar negara yang dilakukan oleh tiga orang peretas.
Dari tangan pelaku, polisi menyita barang bukti berupa hasil belanja online senilai 500 juta rupiah.
Tim Cybercrime Diskrimsus Polda Jawa Timur berhasil mengungkap kejahatan karding.
Atau pencurian data kartu kredit antar negara yang dilakukan tiga orang peretas asal Bojonegoro dan Kota Malang.
Dalam modusnya, para pelaku meretas akun Apple dan PayPal untuk mencuri data kartu kredit para korban.
Setelah mendapatkan data, para pelaku kemudian langsung membelanjakan barang dari Amerika Serikat.
Melalui situs belanja online menggunakan kartu kredit para korbannya.
Dengan beraksi sejak tahun 2016 tak tanggung-tanggung.
Hasil kejahatan dari ketiga pelaku ini total berkisar 500 juta rupiah.
Dari hasil penyidikan polisi, para korban seluruhnya berasal dari Amerika Serikat.
Setelah berhasil membeli barang secara online, para pelaku kemudian menjual barang tersebut melalui akun Facebook dan media sosial lainnya.
Bahwasanya telah ada karder.
Karder itu daripada pelaku karding ya, disebut karder.
Yang melaksanakan transaksi online dengan menggunakan kartu kredit ilegal.
Akibat perbuatannya, para pelaku kini dijerat dengan Undang-Undang ITE dengan ancaman hukuman 7 tahun penjara.
Wahyu Pratama, Surabaya.